Kepada terdakwa Ricky Rizal Wibowo, tanggapan saudara terhadap dua orang saksi ini, apakah benar semua, salah semua, atau tidak tahu menahu?
Yang mulia, untuk Bapak Arief Sumirat saya tidak ada karena tidak tahu menahu.
Untuk Pak Aji Febrianto, pada saat tes poligraf baik yang maupun kedua, saya dalam kondisi sehat dan baik saja.
Saya memang tidak ada penolakan waktu itu pada saat diperiksa.
Jadi dari keterangan ahli poligraf saya tidak ada keberatan.